Pintu jadi tupin. Gak enak kan? Ember jadi BRM. Gak enak kalau dibalik-balik semua.
Itu sudah. Itu sudah, itu sudah. Ah, kebalik-balik.
Situ nggak bisa emang. Coba di lemari situ, lemari situ.
Gina, makasih banget ya kamu udah ngerawat aku.
Jadi gak enak nih kalau ngerepotin kamu. Tapi aku udah sembuh loh sekarang.
Tuh, mukaku udah fresh tuh, udah gak layu lagi.
Gak usah gombal deh.
Timingnya tuh gak tepat.
Aku gak gombal tahu beneran. Tuh muka aku udah gak jelek lagi kan?
Soalnya aku tuh udah sembuh karena ada kamu di sini.
Iya udah deh, ini minum obat dulu.
Kita romantis banget ya, bawa roti bakar.
Kelihatan banget. Kelihatan banget jomblonya.
Tapi kau ini dadakan sekali.
Nanti kalau tidur Darren gimana?
Kalau Darren tidur gimana? Udah gue bilang sama lu.
Hobi itu berenang, main bola. Hobi ngomong kok bolak-balik lu mah.
Terapa apa, kan biar surprise.

Aku yang kedua. Pokoknya pasti aku.
Kamu. Nanti dulu. Ntar dia nggak terkejut, bikin dia terkekeh-kekeh. Kayak ada.
Suara pada tamu ya? Iya deh, kayaknya ada tamu. Kasih kejutan.
Ini pintu door ya. Pintu kan door, bukan itu. Surprise, kejutan bahasa Inggris. Ah, iya, sudah. Apaan?
Yang kompak. 1, 2, 3. Door prize! Itu Bobby sama Carlo. Aduh, gimana dong? Bilang ke kardus semua ini.
Apa dia dalam kardus kah?
Apa jangan-jangan dia durhaka, jadi dikutuk jadi kardus.
Baru ini kita ke mana kah?
Ya makanya itu.
Gue juga bingung mau ke mana nih.
Di kamar di mana? Mana rumah?
Iya, ada apa, Mas?
Deren kamar di mana kah, Bu?
Oh, Mas Danangnya udah pindah ke kamar lamanya, Mas.
Oh, di mana ya, Bu ya?
Di sebelah sana, Mas. Nggak.
Jauh kan, Bu?
Kalau gitu saya permisi ya, Mas.
terima kasih ibu ya
Makasih, Bu.
Oh, Deren kamar renovasi selesai sudah kah?
Aduh, ya Allah.
Ya nggak enak kan sama lu kalau dibalik.
Pintu jadi tupin.
Gak enak kan? Ember jadi BRM.
Gak enak kalau dibalik-balik semua.
Jadi harus pas supaya orang nggak multitafsir.
Ini gue curiga lu makin banyak rewelnya nih.
Itu sudah, itu sudah.
Gak ada.
Coba di lemari situ, lemari situ.
Kamar Deren kita.
Ih, Darren dikunci.
Di sebelahnya, di sebelahnya, di sebelahnya, sebelahnya.
Ganti aki udah.
Apaan sih? Hah? Lo yang apa-apaan? Wulan mana? Lu nanya Wulan ke gua. Lu punya mata kan? Lu lihat. Gua lagi
Di kos-kosan lo itu? Dasar otak ngeres lo.
Fon, jaga mulut lo ya.
Gue sama sekali gak pernah macem-macem sama Wulan.
Gue sangat menghormati dia.
Tipe cowok kayak lo, lo tuh cari kesempatan dalam kesempitan, tau gak?
masih mau lagi lo
Masih mau lagi loh? Hah? Roman!
Lagi latihan tinju apa cemana kalian ini?
Salah tempat kalian nih.
Udah ntar ketahuan bu kos.
Dia bilang dia mau cari bukti buat lo.
Pasti lo tau kan di mana dia?
Nyari bukti buat gue, maksud lu apaan sih?
Alah, lu gak usah pura-pura bego deh.
Lo pasti tahu di mana dia. Cepet lo bilang sama gue di mana dia.
Lu periksa tuh sampai puas.
Kawan kau tuh kenapa?
Setiap kali datang meledak-ledak, makan kompor gas kurasa dia nih.
Wulan ke mana sih?
Tadi pas gue balik, dia masih bareng sama Karin.
Terus sekarang kita ke mana?
Enggak sih.
Ya lurus terus.
Udah ikutin aja lurus.
Badan gue kok makin meriang ya?
Sebelum gue dapat bukti buat Roman.
Gue gak mau.
Karena kejadian ini, Roman jadi menghindar.

udah siap siap
jangan sampe nyebrantakin kosan aku ya
aku mau pergi dulu